Keputusan FIFA sudah bulat, Indonesia dicoret jadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Lantas apa saja kerugian yang diderita oleh Indonesia?
Dan berapa uang yang telah dikeluarkan Indonesia untuk ajang ini?
Pada 2020 lalu, Exco PSSI menyebut pemerintah akan menggelontorkan dana besar.
Untuk persiapan pelaksanaan Piala Dunia U20.
Pada saat itu anggaran acara dan persiapan timnas dianggarkan mencapai 600 miliar rupiah.
Kemudian pada Juni 2022, Zainuddin Amali yang saat itu masih menjadi Menpora.
Mengajukan tambahan dana 3 triliun rupiah untuk pengembangan olahraga.
Di mana sebesar 500 miliar rupiah untuk persiapan Piala Dunia U20.
Selain itu, Kementerian PUPR juga menyuntik dana sebesar 314 miliar rupiah.
Untuk renovasi stadion ditambah 175 miliar rupiah pada bulan lalu.
Selain itu, ada juga potensi Indonesia tidak lagi bisa jadi tuan rumah.
Selanjutnya ada juga potensi denda akibat pembatalan dari FIFA.
Saat ini banyak orang menantikan apakah Indonesia akan dikenakan sanksi denda.
Yang besar akibat pembatalan ini.
Tak hanya itu, ada juga kerugian dari potensi lainnya.
Seperti kerugian penginapan, TV penyelenggara, kerugian transportasi.
Kerugian potensi pariwisata, serta UMKM.